Tapi ingat ya, kalau mau belanja di sini salah satu tipsnya adalah jangan lupa siapkan pula uang tunai.
Laporan kemunculan kawanan monyet liar di sejumlah wilayah di Pulau Jawa semakin marak dalam beberapa tahun terakhir.